Terima kasih Anda masih bersama kami di Redaksi Siang.
Beberapa minggu ini di jalur Pantura Probolinggo, Jawa Timur.
Beredar video truk goyang yang direkam melalui kamera ponsel.
Truk tersebut goyang saat melaju kencang.
Anggota Satlantas Polres setempat pun langsung merazia sejumlah truk yang melintas di jalur Pantura.
Beginilah aksi sejumlah remaja di Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Merekam truk melintas di jalur Pantura melalui kamera ponsel masing-masing pada Sabtu malam.
Mereka merekam truk saat melaju dan menggoyangkan bodinya.
Mereka menyebutnya dengan truk goyang.
Biasanya truk yang biasa goyang adalah truk bermuatan cabai tujuan Jakarta.
Menurut salah satu perekam video truk, truk bisa diajak goyang bila mereka sudah mengenal sopirnya.
Dari saudara, dari teman sama komunitas ini.
Kira-kira tidak bahaya.
Bahaya sih bahaya, cuma kita harus bisa mengondisikan jalan.
Kalau bahaya ya nggak usah.
Melihat fenomena ini dan sudah menjadi viral,
Satlantas Polres Probolinggo Kota langsung bergerak cepat dengan melakukan razia truk bersama Dinas Perhubungan setempat.
Nah, himbauan kami, makanya kami setiap pengemudi, kami hentikan, kami berikan selebaran ini.
Yang isinya di antaranya ya, jangan ugal-ugalan dan jangan berjalan zigzag. Ya.
Zigzag artinya ya seperti yang sudah ramai di
Viral itu ya.
Sehingga membahayakan kendaraan yang lain untuk mengantisipasi mengurangi kecelakaan.
Kepolisian mengharapkan pengemudi benar-benar mematuhi rambu-rambu lalu lintas agar perjalanan lancar.